Seorang kurir ekstasi dari jaringan narkoba Malaysia Indonesia.
Dibekuk petugas kepolisian di sebuah hotel di kawasan Teluk Gong, Penjaringan, Jakarta Utara.
Dari tangan tersangka, petugas menyita sedikitnya 25.000 butir pil ekstasi.
Seharga 13,5 miliar rupiah.
AM, kurir narkoba jaringan Malaysia Indonesia digelandang di Polsek Metro Penjaringan, Jakarta Utara, Senin sore.
AM ditangkap petugas unit narkoba di sebuah kamar hotel di kawasan Teluk Gong Penjaringan.
Bersama sebuah koper berisi 25 butir pil ekstasi seharga 13,5 miliar rupiah.
Barang bukti yang disita tersebut merupakan sisa dari ekstasi yang sudah diedarkan.
Kepada petugas, Ai mengaku jika puluhan ribu ekstasi yang disita petugas.
Diperoleh dari bandar ekstasi asal Malaysia berinisial A.
Selain sebagai kurir, AM juga berperan mengedarkan ekstasi ke sejumlah tempat hiburan malam.
Dengan harga Rp200.000 per bulan.
Sebelum dibekuk petugas, AM telah menjual 25.000 butir ekstasi.
Dari 50.000 butir pil ekstasi yang dia terima dari bandar.
Pria berusia 42 tahun ini mengaku mendapat upah sebesar Rp1.000 per butir ekstasi yang diterima.
pria berusia empat puluh dua tahun ini mengaku mendapat upas besar rp satu per butir ekstasi yang diterima
pria berusia empat puluh dua tahun ini mengaku mendapat upas besar rp satu per butir ekstasi yang diterima
Pemeriksaan bahwa tersangka A ini mengaku mendapatkan barang bukti narkotika ini dari saudara A yang saat ini.
Masih dalam proses pengejaran kita. Kemudian saudara AM ini pada saat pertama kali mengambil ekstasi di
pria berusia empat puluh dua tahun ini mengaku mendapat upas besar rp satu per butir ekstasi yang diterima
Ribu sudah beredar dan pada saat kita lakukan penangkapan sekali lagi ada 25.000 ekstasi.
AM akan dijerat dengan Undang-Undang Nomor 35 Tahun 2009 tentang Narkotika.
Dengan ancaman hukuman seumur hidup atau hukuman mati.
Petugas Polsek Penjaringan masih memburu bandar berinisial A.
Seorang pengendali jaringan ekstasi Indonesia Malaysia.
Fakih Haitami, Jakarta.